Ayah akan berusaha membantumu.
Mendapatkan telepon dari sipir penjara. Katanya
Alia mau ketemu Bapak. Ya Tuhan, pasti Alia ketakutan.
Dia tidak bersalah.
Dia hanya mempertahankan kehormatannya.
Dan hanya Andalah yang bisa memaafkan.
Dan membatalkan seluruh tuntutan.
Sampai dia dieksekusi mati.
Bila dia panik, dia suka berbohong.
Dialah yang merayu suami I.
Dia pasti bersiasat untuk merampok.
Harta suami I.
Sekarang suami I mati.
Bu Raju, itu tidak benar.
Suami Anda lah yang merayu klien kami.
klien kami hanya mempertahankan diri
Klien kami hanya mempertahankan diri.
Sehingga suami Anda mati.
Hey, you tak payah.
Dia. You sudah.
Gila ke?
Suami I tamat.
You minta I maafkan dia.
Alia.
Ayah.
apakah sudah terjadi pemula

Mari ikut saya.
Ayah.

Andi, dia mau ajak ayah kau kemari.
Tapi udah pukul segini, belum juga tiba.
Eksekusi kau akan segera dilaksanakan.
Kalau begitu, tolong sampaikan ke ayah saya.
Bilang padanya kalau Alia sangat menyayangi ayah.
Baiklah Alia, akan saya cakapkan sama ayah kau.
Sebentar lagi, pemburu itu akan mati.
Jadi pembunuh itu sudah dihukum mati.

Iya. Dia Alia, anak kandungmu sendiri. Tak mungkin. Ya Allah.
Apa yang telah aku perbuat? Mas Bambang, maafkan Ranti, Mas. Tega kamu. Tega kamu membunuh darah dagingmu.
Lepas! Pembunuh! Lepas! Lepaskan aku!
Selamat jalan, Alia.
Doa ayah selalu menyertaimu.
Selamatkanlah anakku ini.
Biarlah Kau selalu berada di dekatnya, ya Allah.